Permasalahan sampah bukan sekedar soal bau menyengat, kemudian kotor, tapi juga berdampak pada kesehatan.
Nah, hal-hal inilah yang saya sebutkan tadi yang kemudian menjadi faktor dan juga pertanyaan, kenapa sih masalah sampah ini kemudian bikin gerah?
Nah, TPST Bantar Gebang menjadi tempat penampungan sampah ibu kota, bukan baru tapi sudah berpuluh-puluh tahun.
Dan seiring meningkatnya konsumsi masyarakat, seberapa kuat dan juga akan seberapa lama Bantar Gebang menampung beban sampah dari ibu kota kita, DKI Jakarta.
Sebelum saya ajak Anda, kita akan melihat seperti apa pernyataan dari Kepala Unit Pelaksana Teknis TPST Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta, Pak Asep Kuswanto di tahun 2017 yang lalu.
Saya akan berikan gambaran. Dan juga menjadi pertanyaan pasti emang seberapa besar sih atau seberapa banyak sih tumpukan sampah yang dihasilkan.
Atau yang diolah oleh DKI Jakarta yang kemudian ditransfer ke Bantar Gebang setiap hari.
Setiap harinya ya. Jadi setiap harinya itu ibu kota kita menghasilkan atau mengolah sampah sebanyak 6.700 ton per hari.
Nah, sampah-sampah dari ibu kota ini, dari DKI Jakarta, kemudian ditransfer atau dikelola atau diolah di TPST Bantar Gebang.
Di Kelurahan Bantar Gebang ini tersebar kepada 3 wilayah kelurahan, yaitu ada 3 wilayah kelurahan. Saya lihat ada Kelurahan Sumur Batu, Ciketing Udik, dan juga Cikiwul.
Nah, dari asumsi ini tadi 6.500 sampai dengan 6.700 ton jumlahnya per hari, maka Pak Asep Kuswanto selaku Kepala Unit Pelaksana Teknis TPST Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta kepada cnnindonesia.com di tahun 2017.
Lalu menyatakan dan juga sekaligus memperkirakan bahwa TPST Bantar Gebang di Bekasi ini umurnya untuk bisa menampung sebegitu banyak atau sebegitu besar jumlah ton sampah yang dihasilkan oleh DKI Jakarta setiap hari hanya sampai dengan 10 tahun mendatang.
Artinya dari 2017 sampai dengan 2000.
Kenapa juga yang menjadi salah satu faktor atau indikator adalah pengolahan dari tumpukan sampah yang dihasilkan.
Oleh DKI Jakarta pada 2017 lalu ini masih menggunakan sistem konvensional ya. Jadi masih menggunakan sistem konvensional.
Bukan tidak ada upaya atau tidak ada cara dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk mengolah atau membuat umur dari TPST Bantar Gebang ini lebih panjang lagi.
Nah, kemudian pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggunakan atau merancang sebuah sistem pengolahan sampah.
Yaitu yang menggunakan teknologi sanitary landfill dan juga geomembran.
Kalau dua teknologi terkait dengan pengolahan, kemudian juga pengelolaan sampah dari DKI Jakarta ini berhasil, nantinya umur dari TPST Bantar Gebang ini akan lebih panjang lagi.
Tidak hanya sampai 10 tahun mendatang di tahun 2027, tapi umurnya akan lebih panjang 5 tahun atau diperkirakan bisa akan sampai tahun
Itu kira-kira gambaran awalnya.
Saya ajak Anda ke slide berikutnya.
Nah, polemik atau perjalanan latar belakang antara Pemprov DKI Jakarta dengan pemerintah Kota Bekasi terkait dengan permasalahan Bantar Gebang ini atau TPST Bantar Gebang ini bukan baru tahun ini saja terjadi.
Kita lihat Bantar Gebang emang sudah berapa lama sih menjadi tempat penampungan, kemudian juga tempat pengelolaan sampah dari DKI.
Jakarta atau dari ibu kota, ternyata sudah usianya sudah 28 tahun.
Sampai dengan 30 tahun lah ya kurang lebih, sekarang 2018 betul ya.
Ya kurang lebih sekitar segitulah.
Nah, dari tahun 1986 ketika itu atau pada saat itu alasan dari pemilihan Bantar Gebang ini untuk dijadikan tempat pengelolaan atau pengolahan sampah dari DKI Jakarta.
Karena lokasi penampungan sampah di sana.
Ada atau memiliki lahan bekas pengerukan yang berbentuk kolam-kolam.
Nah, karena salah satu faktor atau indikator inilah kemudian yang menjadi keuntungan dari TPST Bantar Gebang Bekasi.
Kemudian dipilih menjadi tempat atau lokasi penampungan sampah.
Nah, dari perjalanan 1986 sampai dengan 2001, ya kurang lebih 14 sampai dengan 15 tahun ya. 14.
Sampai 15 tahun ini tidak punya konflik.
Tidak punya polemik.
Ada di situ.
Karena lagi-lagi yang terkena dampak adalah warga atau masyarakat yang ada di sekitar Bantar Gebang.
Nah, apa sih keluhannya?
Ya jelas yang paling besar adalah faktor atau permasalahan kesehatan.
Kemudian ketika pada waktu itu pemerintah Kota Bekasi pun karena banyaknya keluhan dari warga.
Ini menyatakan bahwa ini kayaknya Bantar Gebang mendingan ditutup aja ya.
Karena warga sekitar mengeluh atau berdampak.
Salah satunya yang paling besar adalah faktor kesehatan.
Sementara itu, di sisi yang satu lagi, pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini malah mengklaim.
Katanya ada jaringan jalan senilai 40 miliar rupiah yang sudah dibangun di sana.
Kemudian ada kucuran dana insentif juga sebesar 2,5 miliar rupiah.
Dan justru akan berbalik, katanya akan menuntut pemerintah Kota Bekasi.
Kemudian kita lihat di 2004, di perjalanan 3 tahun kemudian.
Yang sebelumnya dipegang oleh atau berada di bawah Pemprov DKI Jakarta.
Kemudian beralih atau dipindah ke swasta yaitu PT Patriot Bekasi Bangkit atau PBB ya.
Kemudian kita lihat di tahun 2007, pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kembali mengambil alih, memegang kontrol terhadap atau sebagai operator lapangan.
Dan kemudian menunjuk dua perusahaan besar yaitu PT Godang Tua Jaya di tahun 2008 dan juga PT Navigat menjadi operator lapangan.
Untuk mengelola atau mengolah TPST atau sampah-sampah yang ada di TPST Bantar Gebang Bekasi.
Kemudian karena banyaknya permasalahan yang menjerat dua perusahaan ini dianggap tidak becus.
kemudian dikawal oleh tpst
Mengurus atau mengelola sampah di TPST Bantar Gebang Bekasi.
Agak susah nih ya nyebutnya.
Kemudian juga tidak bisa menghadirkan mesin pengolahan sampah seperti yang sudah dijanjikan.
Akhirnya di tahun 2016 diambil lagi deh sama pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sebagai dalam hal ini Dinas Lingkungan ya DKI Jakarta.
Untuk menjadi operator lapangan untuk mengontrol, mengelola sampah yang ada di TPST Bantar Gebang Bekasi.
Di slide terakhir kita akan lihat.
Anda bisa lihat ini adalah chart atau grafis.
Seberapa banyak sih sebenarnya tumpukan sampah atau eksistensi sampah yang tadi seperti judulnya yang tadi saya sampaikan.
Kemudian permasalahan sampah ini membuat atau bikin gerah.
Di tahun ini kita ambil di 6 tahun ya.
Dari 2011 sampai dengan 2016.
Ini dalam angka juta ton.
Oke, di tahun 2011 sebesar 1,88 juta ton.
Kemudian di 2012 angkanya naik 1,92 juta ton.
Kemudian naik lagi, tidak pernah turun di angkanya di 2013.
Dan juga angkanya sama di 2014 besar 2,06 juta ton.
Kemudian naik lagi di 2015 sebesar 2,34 juta ton.
Kemudian terakhir di 2016 datanya menunjukkan bahwa sebanyak apa sih sampah yang ditanggung oleh TPST Bantar Gebang Bekasi.
Yaitu sebesar 2,4.
Juta ton, bukan angka yang sedikit.
Dan kemudian hal-hal inilah kemudian yang membuat kenapa sih permasalahan sampah ini kemudian membuat gerah.